Anda kembali di Tech News, Lembaga Riset International Data Corporation atau IDC mengeluarkan laporan mengenai pasar smartphone di Indonesia.
Pada kuartal ketiga 2018, IDC mencatat pengiriman smartphone mencapai 8,6 juta unit pada periode bulan Juli hingga September 2018.
Nah, kira-kira smartphone apa saja nih? Mungkin ada ponsel Anda salah satunya, kita coba intip berikut ini.
Top trending smartphone di Indonesia. Kita coba lihat dari yang paling terakhir deh di nomor 5.
Sekitar 430 ribu unit smartphone.
Dalam laporan IDC, merek smartphone lokal ini tertekan akibat depresiasi mata uang dan juga kompetisi dengan merek Tiongkok.
Hal inilah yang menyebabkan
Produsen merek lokal mengurangi persediaan untuk mengurangi resiko kehilangan keuntungan dan antisipasi pelambatan penjualan.
Kita lihat lagi yang berikutnya di nomor 4.
Kita cek berikutnya adalah Vivo.
Kegiatan penjualan yang dilakukan Vivo ini berhasil.
Menarik minat konsumen yang berencana untuk mengganti ponsel pintarnya.
Nah, dari Vivo kita coba lihat lagi ke merek handphone yang berikutnya.
Posisi ketiga ditempati oleh Oppo yang ternyata ini masih berasal dari satu induk yang sama dengan Vivo.
Sebagai kesatuan dari korporasi.
Oppo dan juga Vivo ini menargetkan penjualan di ponsel kelas menengah.
Namun di tahun ini mereka membuat gebrakan dengan merilis ponsel di kelas premium.
Sebut saja mungkin Anda tahu dengan Oppo Find X atau mungkin Vivo Nex.
Nah, itu salah satu gebrakan dari Oppo di pangsa pasar untuk kelas premium.
Kita lihat lagi di posisi berikutnya.
Di posisi kedua ada apa di sini?
Unggul di spesifikasi canggih namun dengan harga yang cukup terjangkau.
Xiaomi menduduki peringkat kedua brand smartphone terlaris di Indonesia.
Selain itu, basis fans Xiaomi atau yang biasa disebut dengan Mi Fans cukup besar di Indonesia.
Artinya kita semakin dekat ke posisi pertama.
Apa kira-kira yang kemudian masih menjadi pangsa pasar terbesar di Indonesia?
Kita lihat untuk smartphone ternyata ada merek Samsung.
Mungkin Anda juga pengguna dari brand merek Samsung.
Ini adalah juaranya di kuartal ketiga 2018.
Samsung masih merajai pasar smartphone di Indonesia.
Samsung juga di urutan pertama meskipun produksinya masih ataupun produksinya masih menurun lah, katakanlah seperti itu.
Dan selain dari merek-merek smartphone yang tadi memasuki
Ataupun ada di posisi 5 teratas penjualan.
Kita coba lihat lagi mungkin ada brand yang lain.
Yang kemudian ini adalah urutan yang tadi sudah kita jelaskan sama-sama.
Salah satunya adalah merek lokal yakni Evercross.
Yang mengeksploitasi cara lain untuk tetap kompetitif.
Dengan meluncurkan smartphone seri Ekstrim.
Yang bisa dipakai untuk mengakses YouTube tanpa batas.
Dan memang dari penjualan smartphone ini.
Vendor dari Tiongkok telah membuktikan dirinya untuk bisa menembus pasar di berbagai segmen harga.
Sementara pemain lokal secara aktif mencari cara untuk mempertahankan posisi di masa depan.